Berbekal modal nekat dan mental tahan banting.
Perantau asal Kota Bahari ini justru sukses menaklukkan ganasnya ibu kota.
Inilah kisah warung nasi sederhana yang membiak dan memberi makan warga Jakarta.
Dari Tegal mereka berasal, bersempit-sempit mengumpulkan bekal.
Demi memindahkan mimpi ke kampung halaman.
Warung itu lazim dikenal dengan sebutan warteg. Datang ke Jakarta tidak semata-mata kita mencari makan, ya. Tetapi yang lebih penting lagi, kita mengabdi.

Warung juga keluarga mereka. Nah, dari situ akhirnya ketika melihat bahwa
Oh, ini cukup menguntungkan, mereka membuat banyak usaha-usaha yang semacam.
Bahkan meluas lagi ke perumahan, ke pusat-pusat mungkin keramaian dan sebagainya.
Yang bisa dimanfaatkan untuk berdagang warteg.
Di Jakarta, saat ini diperkirakan ada lebih dari 21 ribu warteg.
Jumlah ini tak ayal menyematkan sebuah penegasan.
Tentang etos kerja Wong Tegal yang tidak main.
Empat desa di Kabupaten Tegal, yakni Sidakaton, Sidapurna, Cabawan, dan Kerandon.
Bisa menjadi gambaran kesuksesan warteg di ibu kota.
Rumah-rumah megah yang kosong inilah yang dibangun dari keringat para pemilik warteg.

Sang pemilik selama berbulan-bulan lamanya meninggalkan rumah mereka.
Untuk mengurus wartegnya di ibu kota.
Ya itu, mereka tadi yang saya bilang.
Kalau sudah ini orang Tegal ini yang makanya orang warteg terutama ini hebatnya.
Dia merantau tapi dia mikirkan desanya, kita bangun desanya, Mbak.
Ya, jadi maaf ngomong, makan di Jakarta.
Buangnya di Perak Tegal.
Jadi itu, jadi orang warteg terutama begitu dituntut harus prihatin, kerja keras.
Dengan segala macam ya cara yang penting halal.

Namun, lika-liku pemilik warteg di Jakarta tak selamanya mulus.
Setidaknya begitulah kisah yang dituturkan Haji Dasir, pria yang telah 47 tahun menggeluti bisnis warteg.
Banyakan itulah bergajul. Bukannya preman, bergajul.
Banyak juga yang datang terus makan nggak bayar gitu-gitu.
Itu udah wajar itu sih. Udah wajar. Udah wajar tiap malam.
Aturan 50, paling-paling untung 10.000, 20.000.
Nombok sering nggak?
Ya nombok sih enggak. Oh.
Nombok sih ya alhamdulillah.
Cuman gitu untungnya tipis.
Karena orang dari Polsek aja kadang-kadang.
Bungkus lima, Mas. Iya.
Bungkus tarik di ntar komandannya kemari.
Komandannya nggak pernah ke situ.
Itu dari polisi. Begitu juga.
Apalagi dari bergajul.
Ada momen nggak waktu mungkin kecil dulu?
Mas Hanyoto melihat yang nggak terlupakan gitu loh.
Pada saat perjuangan mungkin Bapak pas membangun bisnis ini.
Sampai sekarang bisa sampai sekarang?
Ya saya ingat dulu ikut bapak itu umur berapa ya?
Dulu saya diajak ke warung.
Saya kalau mau ngantuk nggak bisa pulang karena orang tuanya masih di warung.
Di rumah nggak ada yang nungguin.
Saya terpaksa tidur di atas karung beras.
Dan itu hal yang biasa pada saat itu ya?
Udah biasa itu.
Oke. Tapi justru itu yang membuat Anda tuh gak boleh menyerah ya, meneruskan perjuangannya Bapak.
Orang kita ngelatih sama anak gitu sih ya.
Bapak nggak apa-apa tuh ya?
Ya udah kalau mau tidur di atas karung beras ya nggak apa-apa gitu.
Yang penting kan untuk istirahat.
Jangan sampai kita terlalu pusing gitu, jangan.
Macam-macam lah kalau siang.
Kini kelima anak Haji Dasir bergantian mengelola warteg Warmo rintisannya.
Bahkan dua anaknya membuka sendiri bisnis warteg di luar warisan keluarga.
Ya sidinya itu gilir.
Jadi waktunya yang pertama, dua, kedua, ketiga, ketiga.
Nggak ada iri-irian ya Pak? Enggak. Itu sudah kesepakatan bersama ya? Udah.
Jadi nggak ada yang tetap nggak mau, tetap mau.
Biarpun saya punya warung tetap nungguin.
Warung sendiri ditunggu sama pembantu.
Ini sih yang nungguin Karudin, kan warungnya dua. Iya.
Di Tebet, anu di Kebon Jeruk.
Kebun jeruk, betul, betul, betul. Bukan.
24 jam.
Bisa nerima pesanan kalau misalnya kita ada butuh 100.
Kalau di tempat lain kayaknya harus, waduh, tunggu deh besok.
Setahun bisa omsetnya ratusan juta dong.
Zaman mulai berubah.
Kini pengelola warteg sudah mulai kesulitan mencari pelayan.
Beragam lapangan pekerjaan yang kini tumbuh.
Membuat setiap orang memiliki banyak pilihan.
Saya terasa sekali itu kan dari mulai tahun 98 ya.
Saya sangat terasa sekali bagi pengusaha warteg.
Ya, sehubungan juga dengan adanya TKW ya.
Tenaga kerja wanita yang ke luar negeri.
Terus kemudian banyaknya.
Pabrik-pabrik yang ada di jalan-jalan Pantura.
Khususnya Tegal Brebes.
Itu justru sangat sangat anu sekali.
sangat terasa sekali
Mempengaruhi. Sulit sekali untuk nyari.
Sulit untuk mencari tenaga kerja khususnya untuk ke Warung Tegal. Warung.
Mau ini biasa cari tenaga kalau mungkin barangkali ada di sini.
Selain susah mendapatkan pelayan warteg juga tak murah.
Untuk satu kepala, juragan warteg harus mengeluarkan setidaknya setengah juta rupiah.
Ini baru uang panjar saja.
Dihadang banyak persoalan.
Toh warteg masih bertaji di ibu kota.
Warteg tak hanya menjadi identitas lokal Kota Bahari.
Namun darinya, Jakarta dihidupi.
Tuh lagi main HP.
Kalau malam gelantungan bajunya kayak pasar malam jadinya.
Situ ada, situ ada.
Situ ada, nyampe situ situ pokoknya penuh.
Kalau ini lumayan bersih ya?
Kalau ini hitungannya bersih kan udah pada diberesin.
Kalau lagi semrawut malah.
Apalagi kalau
Tahun sudah Nasori bekerja sebagai pelayan warteg.
Dari warteg, ia bisa menghidupi istri dan kedua anaknya.
Bekerja sebagai pelayan warteg membuatnya harus meninggalkan keluarga selama berbulan-bulan.
97. Jadi udah berapa tahun tuh sampai 20 tahunan ya. Ya, 20 tahun. Itu awal mulanya ceritanya gimana kok bisa ikut kerja di warteg?
Sebenarnya diajak dulu sama yang punya itu warteg, Warmo.
Itu pertama kali ke sana?
Dulu pertama bekerja digaji berapa, sekarang digaji berapa? Dulu digaji 300.
dulu digaji rp tiga ratus sebulan

Nasori menyadari ada banyak pilihan pekerjaan yang bisa ia ambil.
Kerja di pabrik, atau bahkan menjadi tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Namun warteg tetap menjadi pilihannya sejak dulu.
Baginya, warteg bukan sekadar tempat mencari kerja.
Warteg adalah rumah kedua.
Tadi mau ke Jakarta, ya paling 4 bulan lah lamanya.
Kerja di mana?
Warmo apa Cibubur?
warmo atau cibubur
Anda tuh satu warmo terus atau nanti kadang-kadang ada yang ngajak ke warteg lain atau gimana?
Ya ada yang ngajak lain misalnya.
Warung udah ganti orang, pindah ke warteg lain gitu.
Nasori biasa berangkat seorang diri.
Namun kali ini ia berangkat bersama sang istri.
Demi mimpi dan keluarga, mereka harus bekerja bersama-sama.
Iya. Emang kalau orang sini tuh gitu ya, Mas?
Jadi yang punya warteg di Jakarta kerja itu pulang tuh harus bangun rumah. Memang
Memang harus gitu atau gimana sih?
Ya tergantung, kalau anaknya belum punya rumah, nanti bangunin rumah gitu.
Hasil dari warung gitu.
Jadi meskipun tinggal bersusah-susah. Iya.
Kadang kalau misalnya udah punya rumah ya beli mobil.
Ya.
Iya, beli tanah.
Cucunya, insya Allah pengen sih, kalau udah punya usaha pengen bikin rumah.
Mimpinya ya gitu, pengen punya rumah gede gitu.
Mobil punya.
Karena udah banyak contoh dan bisa ya. Iya, Usaha punya.
Kan.
Ya cukup lah, itu bisa semua.
Anak istri tenang, iya, bisa makan kenyang.
Jakarta, laksana magnet, tak pernah berhenti menarik siapa saja ke pusarannya.
Namun hingar-bingarnya justru membuka peluang bagi siapa saja untuk mendulang keuntungan.
Terlebih bagi para pengusaha makanan.
Tengoklah warteg di sudut jalan ini.
Sebuah warteg legendaris yang hampir pasti dikenali warga Jakarta.
Warteg Warmo yang tak pernah sepi.
Ya, Hairudin adalah anak bungsu Haji Dasir.
6 bulan ini ia mengurus warteg warisan sang ayah.
warteg memang tak terlalu banyak
Selalu menyajikan tempat yang nyaman.
Namun di situlah ciri khasnya.
Dapur yang bersatu dengan bangku pengunjung ditambah hawa panas akibat juru masak yang mengolah makanan.
Tak membuat warteg kehilangan pelanggan.
Warteg adalah warung sejuta umat.
Warteg menjangkau semua segmen.
Siapa pun orangnya, dari penarik becak hingga pejabat tinggi, tetap bisa makan kenyang di warung nasi ini.
Eksistensi warteg tak bisa dilepaskan dari kekuatan komunal.
Kebersamaan serta etos kerja pemilik dan pelayan warteg.
Membuat mereka terikat oleh rasa senasib sepenanggungan.
Sehat, Mas?
Akhirnya saya ketemu langsung di tempat tinggalnya nih.
Memang di sini ya, Mas, ya?
Iya, jadi Semuanya pada.
Buat istirahat semuanya di sini.
Oh gitu. Kayaknya ada dua lantai.
Kalau yang bawah?
Kalau yang bawah buat keluarga.
Kalau yang di atas buat karyawan semuanya.
Jadi Mas tinggal di sini.
Jadi siapa pun yang jaga warteg harus tinggal di sini nanti.
Iya, nggak boleh.
Sama anak di sini.
Aku boleh lihat ke atas nggak, Mas?
Berarti kan kalau di atas kan berjubel ya.
Maksudnya banyak orang gitu tidurnya pada semua. Ya kan.
Kan di shift, jadi kan di separoh.
Ya nggak berjubel juga.
boleh lihat ke atas gak
Rumah sederhana di Gang Jakarta yang padat.
Ditinggali oleh lebih dari 20 orang.
Bersempit-sempit, namun mereka menikmati hidup dalam kesederhanaan.
Oh, di sini.
Iya, maaf nih berantakan.
Apa adanya begitu ya.
Ada berapa kamar, Mas, di sini, Mas?
Kok pada sepi, pada di mana nih?
Pada tidur, istirahat.
Ya ini sini ada.
Tuh tidur. Pada tidur.
Nah, tuh. Pada main.
pada mainan hp
Shift malam. Kalau shift malam mereka berangkat ke warungnya jam berapa, Mas?
Jam 7 malam.
Jam 7 malam ya.
Malam.
Kalau sudah kumpul seperti ini, sebutan bos maupun pelayan seolah tak lagi berarti.
Keberadaan warteg telah memangkas.
Semua sekat itu, pemilik atau pelayan sama saja.
Sama-sama mengadu nasib di Jakarta.
Seiring berjalannya waktu, konsep warteg konvensional kini sudah mulai mengalami banyak inovasi.
Banyak di antara mereka yang membuka warteg namun dengan gaya yang lebih modern.
Mereka menawarkan variasi menu yang beragam dan juga kenyamanan di tempat makan.
Inilah rupa warteg dengan sentuhan modern.
Sekilas warung nasi yang berlokasi di Kemang ini terlihat seperti kafe.
Namun jangan salah, menu yang disajikan tak berbeda dengan menu rumahan seperti warteg-warteg kebanyakan.
Interior yang berkonsep modern minimalis membuat warteg ini menawarkan suasana bersantap ala warteg yang berbeda.
Jadi apa bedanya sih di warteg ini dengan warteg-warteg konvensional yang lain?
Warteg di sini kita menyajikan dengan menu makanan tanpa MSG.
Jadi semua bahan yang kita gunakan tuh fresh.
Jadi hari itu belanja, hari itu digunakan, dan sebisa mungkin sisanya sedikit banget atau kalau perlu nggak ada.
Ini aja kita juga lihat udah mau habis ya Mbak ya, bahkan ada sebagian besar udah pada habis gitu.
Iya, jadi memang kita menyajikan memang menu pagi itu memang untuk sarapan dan lanjut untuk makan siang.
Jadi mungkin kalau sarapan ada.
5 sampai 6 variasi menu. Ntar ketika
Udah sampai siang nih, menjelang makan siang, menunya tuh variasi antara 7 sampai 13 menu. Menu.
Apa yang berbeda? Artinya menu-menu apa yang mungkin kita hanya bisa jumpai di sini tapi nggak di warteg-warteg konvensional yang lain?
Iya, di warteg sih kita selalu ada kata-kata ini loh, selalu ada yang baru.
Jadi di Oktober ini kita ada nasi bakar ikan cakalang.
Terus kita ada cakalang balado.
Jadi memang khusus untuk di bulan Oktober ini.
Selain itu, ada menu-menu kayak nasi bakar, terus kita juga ada soto ayam, terus kita juga ada sop iga.
Konsep warteg dengan makanan sehat membuat pengelola rumah makan di warteg harus menjaga kualitas bahan serta cara mengolah makanan mereka.
Oke, itu tadi untuk menunya.
Nah, di dapurnya kan juga menarik, tadi Anda sampaikan no MSG juga. Bagaimana dengan bahannya?
Bahan kita.
Kualitas bahan juga dijaga.
Bahan fresh. Jadi mulai dari sayur-sayuran, terus mulai dari bumbu dapur.
Kayak ini loh, kita ngomongin ketumbar. Kita nggak pakai ketumbar bubuk, Mbak. Kita ketumbar kita giling.
Bawang putih, bawang merah, cabai, itu kita blender sendiri.
Jadi Mbak kalau misalnya bisa lihat dapur kita, pasti Mbak akan nemuin tuh ada kotak-kotak yang isinya bumbu-bumbu, dan itu yang akan dipakai pada hari itu.
Itu sih, Mbak.
Oke, jadi nanti hari yang lain blender lagi. Jadi bumbu selalu baru kalau bisa.
Kebersihan juga pasti menjadi fokus utama ya Mbak ya?
Iya, karena kan concern kita kan kebersihan, kesehatan.
Karena kalau misalnya kita mau makan.
Biasanya kita kalau makan pasti kita cari adalah tempat. Tempat udah nyaman, lihat lingkungannya bersih.
Mestinya sih makanannya pun mengikuti prosesnya.
Meski buka dari
Pagi hingga pukul
tempatnya sudah yang benar
Di warteg nyatanya.
Menarik banyak.
Sehari, setidaknya 150 hingga.
Kenapa memilih makan di warteg?
Karena selain dekat dari kantor, aku ngelihat konsep dari wartegnya sendiri beda ya sama warteg-warteg yang lain.
Mulai dari masuk kita langsung ngambil nasi, ngambil lauknya sendiri gitu kan.
Terus juga dari suasananya juga enak, nyaman, lucu gitu.
Terus ada live musicnya gitu kan.
Dan memang yang jaganya pun ramah-ramah.
Rasanya gimana?
Variasi menu dan rasanya beda banget.
Di sini kan memang mereka non MSG juga kan, Mbak.
Variasi menu sih aku sih menurut aku hampir mirip dengan di rumah ya.
Jadi ngerasa kayak makan di rumah aja makan siang gitu.
Terus rasanya juga lebih enak. Keras.
Rasanya lebih enak dan memang sehat juga.

jadi kita bisa makan di rumah
Kreativitas dalam menarik perhatian pelanggan membuat warteg kini tak lagi dicap sebagai warung nasi kelas bawah.
Warteg sejatinya adalah bagian dari kehidupan kaum urban.
Darinya, kita mendapat santapan lezat, mengenyangkan tanpa harus cemas kantong bakal jebol.
Apa pun bungkusnya, modern atau lawas.
Warteg tak lagi identik dengan Tegal semata.
Warteg adalah warung nasi kebanggaan bangsa.
Tumpuan santapan warga ibu kota.